Benar-benar mau bantu suami Tante. Ibu tunggu dulu, Bu. Amira, ayo pulang. Ibu! Biarin Amira tinggal di sini.
Amira nggak bisa ngeliat Pak Prabu.
Didiemin gitu aja, Bu.
Bu, mau gimana pun ini semua salah kita.
Nyumbangin darah Amira ke dia, Bu.
Ibu sakit dengernya, Amira.
Ibu nggak pernah membesarkan kamu.
Jadi anak durhaka.
Amira, sadar nggak sih kamu, ha?
Sadar nggak sih kamu, Amira?
Kamu lupa, Amira?
Betapa sayangnya ayah kamu itu sama kamu.
Apa pun ayah kamu berikan untuk kamu, Amira.
Tapi ini balasannya dari kamu.
Amira sama sekali nggak mau.
Jadi anak durhaka.
Sama sekali nggak mau.
Tapi tolong dong Ibu ngertiin Amira.
Amira nggak bisa lihat Pak Prabu.
Kayak gitu, Bu.
Amira nggak mau nanti ada orang yang meninggal.
Kamu tuh gak ngerti ya perasaan ibu.
Seperti apa?

kamu tuh gak ngerti ya perasaan itu
Betapa
Hancurnya hati ibu.
Ketika ayah kamu pergi untuk selamanya, Amira.
Ibu pikir kamu merasakan hal yang sama.
Tapi ternyata enggak ya.
Ternyata kamu mau menolong orang itu.
Kamu mau menolong pembunuh itu?
Enggak, Amira, enggak.
Ibu tidak akan pernah mengizinkan.
Papa harus bertahan ya, Pak.
Mama, kenapa?
Aku
Pokoknya ibu nggak mau lihat kamu ke rumah sakit itu lagi ya.
Dan jangan pernah.
Kamu menyumbangkan darah kamu itu untuk Prabu Wijaya.
Lagi, Bu.
Kita harus segera melakukan tindakan.
Untuk transfusi darah kepada Pak Prabu.
Kalau tidak, Pak Prabu tidak bisa tertolong.
Waktunya sudah semakin sempit.
Golongan darah Amira.
A, sama dengan Bapak Prabu.
Gue gak mau.
Gue harus paksa Amira untuk sumbang darah.
Karena saat ini.
Hanya golongan darah dia yang sama.
Tadi ibu itu nggak keluar-keluar.
Ada ini juga.
Gimana caranya aku bisa keluar dari sini ya?
Maaf, Mesya, aku nggak bisa bicara sama kamu sekarang.
Ibu aku lagi marah-marah sama aku.
Aku nggak mau.
Kalau lo mikirin ibu lo.
Harusnya lo mau ngomong berdua sama gue.
Udah, sekarang ikut gue.
masih ingat gantungan ini
masih ingat gantungan ini
Masih ingat gantungan
Ini.
Kok mukanya langsung berubah?
Gantungan kunci ini punya ibu lo kan?
Dan gue juga dengar.
Pembicaraan lo dan ibu lo tentang gantungan kunci ini.
Lo yang udah bikin papa gue celaka kan?
Oke, lo nggak perlu jawab.
Gue udah bisa lihat ekspresi lo sekarang.
Sekarang ikut gue ke kantor polisi.
Gue mau ngelaporin semua kejahatan lo.
Aku mohon jangan.
Kamu sekarang maunya
kamu akan turutin semua
Aku akan turutin semua.
Kemauan kamu. Tapi
semua kemohon kamu
Jangan laporin ibu aku ke kantor polisi.
Bokap gue itu sekarang kritis.
Dia butuh darah.
Dan yang kita tahu,
Golongan darah lo itu sama seperti papa gue.
Mikir aja sampai besok.
Kesabaran gue gak banyak.
Sekarang juga kita ke rumah sakit.
Jangan pernah kamu laporin ibu aku ke kantor polisi.
Sabar ya, Mas.
Mas harus bertahan.
Sebentar lagi Mas akan ditolong.
Aini akan selalu di sini.
Gak usah pegang-pegang tangan.
Lebih baik kamu keluar dari ruangan ini.
Kamu tuh berisik, cengeng.
Nanti Mas Prabu makin keganggu.
Udah berapa lama aku di sini?
Dan masih belum ada kesempatan keluar.
Kalau sampai ada yang
Lihat aku di sini, semuanya bisa kacau.
Amira udah siap untuk donorin darahnya ke papa.
Mesya, ngapain bawa anak gembel ini ke sini?
Enggak, Mama nggak setuju.
Mama nggak setuju darah anak ini mengalir di dalam badannya Papa.
Bawa keluar, bawa keluar.
Keadaan papa itu lagi kritis.
Kamu benar-benar mau bantu suami Tante?